Apa sih yang tepat stimulasi untuk anak kami, terus juga peran ayah di umur 18.
Bulan ini apa sih gitu. Kita berdua ini kan kerja kantoran gitu kan. Kadang kita
Bingung gitu bagi waktunya kapan sih yang tepat gitu, terus apa aja sih yang.
Mesti kita lakukan. Untuk Anda yang punya anak usia 0 sampai 2 tahun di masa
Perkembangan otaknya cukup pesat, punya spekulasi ya soal apa sih stimulasi yang
Tepat untuk anak-anak Anda. Daripada banyak-banyak baca tapi ternyata salah.
Kaprah, lebih baik kita langsung bahas sekarang sekalian nemenin saya Dames.
Dan juga suami bonding time ikutan sensory class. Ayo deh.
Memanfaatkan periode golden age anak jika tidak dibarengi dengan stimulasi.
maka tumbuh kembang anak tidak akan maksimal. Dengan stimulasi yang dilakukan,
Itu potensi anak itu akan mencapai optimal. Sedangkan kalau tidak dilakukan,
Maka bisa saja sel-sel otak yang sebetulnya sudah terbentuk itu tadi.
Kelama-kelamaan apabila dia tidak berkembang dan tidak digunakan, dia akan
Mengkerut dan mati. Mengajak berbicara, bernyanyi, atau membacakan cerita pada
Anak menjadi kegiatan paling sederhana guna mengenalkan kosakata dan mencegah.
Speech delay atau terlambat berbicara. Tak perlu membeli mainan mahal.
Manfaatkan barang ramah anak di rumah dalam memberi pengalaman memegang, menyentuh, dan mendengar bunyi-bunyian. Apa tuh?
Untuk merasakan tekstur, campuran tepung terigu, remahan wafer, irisan mentimun, susu kental manis hingga boba pun bisa Anda gunakan.
Yang terpenting bahannya aman jika tak sengaja tertelan anak.
Jika Anda dan pasangan bekerja, jangan lupa tetap luangkan waktu bermain dengan anak atau mengikuti sensory class seperti saya ini.
Anak diajak terbiasa bersosialisasi sekaligus menjaga kekompakan dan kerjasama bersama orang tua.
Yang paling penting dan juga harus diingat, stimulasi itu harus diberikan kepada anak dalam rangka ataupun suasana yang menyenangkan.
Kalau anaknya ngantuk atau bosan, berhenti. Jangan sampai dia trauma ya sama kegiatan yang kita kasih.
Dan juga jangan pernah membandingkan perkembangan anak yang satu dengan yang lainnya.
Mereka tahu kok mana yang mereka sukai.
Dan mana yang lebih dulu akan mereka kuasai.
Daniar Ahri, Urip Handoyo, Jakarta.